Ya, sementara itu tiket penonton balap MotoGP seri Mandalika tanggal 20 Maret 2000.
Dinyatakan telah habis terjual 2 pekan sebelum acara balap motor dunia tersebut.
Digelar di Mandalika International Street Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Menteri BUMN Erick Thohir menyatakan animo besar masyarakat Indonesia.
Untuk menonton balapan MotoGP di sirkuit Mandalika begitu tinggi.
Hingga tiket menonton sesi balapan pada 20 Maret 2024.
Tidak lagi tersedia alias ludes terjual.
Meski begitu, Erick dan juga pihak panitia acara menyebut
Masyarakat yang masih ingin merasakan sensasi balapan MotoGP di sirkuit Mandalika.
Masih berkesempatan untuk membeli tiket di 2 hari tersisa.
dalam sesi latihan bebas dan kualifikasi pada delapan belas dan sembilan belas maret dua ribu dua puluh dua
18 dan 19 Maret 2022.

Dalam kesempatan yang sama,
Menteri BUMN Erick Thohir juga menyatakan bahwa akan ada belasan pembalap MotoGP.
Yang akan diundang Presiden Joko Widodo.
Untuk melakukan parade promosi MotoGP Mandalika.
Mereka akan diundang ke Istana Kepresidenan Jakarta pada 16 Maret.
Sebelum berlomba di sirkuit Mandalika mulai 18 hingga 20 Maret.
Para pembalap tersebut di antaranya.
Juara dunia Grand Prix 8 kali Marc Marquez.
Dan juara dunia MotoGP 2020, Joan Mir.